Ibadah wukuf jutaan jamaah haji di Arafah sempat diwarnai turunnya hujan.
Para jamaah pun sebagian menyambut baik momen langka ini.
Sabtu siang, puncak ibadah wukuf di Arafah dimulai dengan khutbah wukuf oleh ustadz atau pembimbing haji di masing-masing tenda atau maktab.
Para jamaah khusyuk mendengar isi khutbah. Setelah itu para jamaah melaksanakan sholat jamaah, zuhur dan asar.
Pada Sabtu pukul 3 sore waktu setempat, hujan mengguyur wilayah Arafah.
Meski berlangsung sekitar 30 menit saja, hujan membuat cuaca tidak sepanas sebelumnya.
Jamaah pun menyambut baik turunnya hujan, khususnya ketika suhu di Arafah berkisar antara 43 hingga 45 derajat Celcius.